Laura udah gak peduli lagi sama Karangga.
Ya mungkin memang itu Karangga harus nyari cewek baru.
Yang lebih perhatian dan lebih sayang sama Karangga.
Maksud kamu apa sih, Pi?
Masih banyak kok.
Cewek di luar sana yang lebih baik dari Laura, Kak.
Akang nggak mikirin itu, Pi.
Kepala kakak pusing.
Karangga harus bangkit.
Aku mau istirahat aja.
Ya, malah kita jadi yang diomelin.
Padahal kan kita udah sekelompok sama Karangga.
Untuk kerjain dia.
Padahal kan maksud kita.
Kalau Aura nggak mau nemuin Karangga,
Kalau sakitnya Karangga makin parah,
Siapa dong yang nanti nyesel?
Kamu kalau ngomong tuh jangan sembarangan.
Karangga sakit tuh gara-gara diputusin sama Kak Laura.
Pokoknya kita nggak mau kehilangan Karangga.
Karangga harus pacaran lagi sama Kak Laura.
Kok malah jadi kayak gini ya?
Aku harus bertindak.
Di kamus gue tuh gak ada yang namanya.
Putus terus balikan lagi.
Ini kan demi Karangga juga.
Dia tuh sakit beneran.
Lo ngerti gak sih?
Lo keras kepala banget sih jadi orang, Ra.
Kalau sampai ada apa-apa sama Karangga.
Lo harus tanggung jawab.
Lu tuh ada yang nggak tahu diri.
Lu tuh adik tirinya Rangga.
Lo gak punya hak buat nguasain Rangga.
Gue gak mau balik lagi sama Rangga.
Lo pikir gue setuju apa lo sama Karangga?
Ini cuma demi Karangga aja.
Denger ya, Ra.
Gue gak akan pernah maafin lo.
Kalau Karangga sampai kenapa-kenapa.
Kalau gitu lo pergi dari sini.
Mendingan lo pergi dari sini.
Karena gue gak akan balik lagi sama dia.
Ini semua pasti akal-akalan lo kan?
Lo tuh emang kebangetan ya, Ra.
Lo tuh udah ngerasa sok cakep.
Lu bertiga tuh gak usah ngarang deh.
Rangga itu kakaknya Opi, jadi nggak mungkin.
Tristan, mereka tuh saudara tiri.
Nggak beneran kakak adik, tahu nggak?
Aduh Tristan, kamu perlu tahu ya.
Opi tuh naksir sama Rangga.
Tapi apa mungkin kalau Opi tuh suka sama

Nggak boleh berpikiran negatif.
Mending gue tanya aja langsung ke Opi.
Karangga nggak coba untuk ngelupain Laura.
Lagian juga Laura nggak peduli sama Karangga.
Padahal Karangga lagi sakit.
Sekarang aja udah ada buktinya.
Laura udah gak peduli lagi sama Karangga.
Ya mungkin memang itu Karangga harus nyari cewek baru.
Yang lebih perhatian dan lebih sayang sama Karangga.
Maksud kamu apa sih, Pi?
Masih banyak kok.
Cewek di luar sana yang lebih baik dari Laura, Kak.
Kakak nggak mikirin itu, Pi.
Kepala kakak pusing.
Karangga harus bangkit.
Udah, Pi. Udah.
Aku mau istirahat aja.
Aku sakit, aku pusing.
Bentar ya.
Kamu ngapain di sini?
Aku mau ngomong sesuatu sama kamu.
Aku pengen kamu jawab yang sejujur-jujurnya.
Kamu tuh sebenarnya sayang gak sih sama aku?
Soalnya aku dengar dari orang.
Kamu denger dari siapa, Tan?
Udahlah, kamu nggak perlu tahu aku dengar dari siapa.
Sekarang aku butuh jawaban iya atau enggak.
Kayaknya kamu nggak perlu nanya ke aku lagi.
Kamu juga udah tahu jawabannya.
Udah lah, Pi, kamu gak usah bohong deh.
Aku udah tahu semuanya kok.
Jadi lebih baik mulai sekarang.
Kita berdua sama-sama menjauh aja ya.
Aku bisa jelasin semuanya ke kamu, Tan.
Semuanya tuh udah terjawab.
Sikap acuh Opi selama ini sama gue tuh udah kejawab.
Ya, mulai sekarang gue harus ngelupain Opi. Harus.
Ih, si abang nih. Punya laki nyusahin aja.
Giliran sakit aja, kita dicari.
Aduh, yang pelan-pelan dong, ntar kulitnya pada ngelutuk.
Biarin aja biar sakit sekalian nih.
Aduh, yang aduh, aduh, aduh, aduh.
Diem apa sih, Bang?
Ngoroknya pelan-pelan, ah, ntar kalau kelamaan gue bisa kena angin duduk nih, gue bisa tit.
Bang, kalau pelan-pelan kagak sembuh, kagak merah. Gimana sih?
Ya udah jangan ngomong aja, cepetan kerokin ngapa?
Lauraku tersayang.
Bos, bos, ini anak berisik banget sih, Bang.
Eh, Japri, lu jangan nyanyi, kentut aja lu pales.
Mana suara lu kayak kucing keinjek begitu.
Ya, be, sentimen amat sini amannya. Be.
Jeffrey tuh lagi ngebuktiin kalau Jeffrey tuh cinta banget sama Laura.
Gak salah denger ya, Nyak ya?
Nya sama babe lo ngasih nama lo Japri, bukannya Jepri.
Iya, aduh, Japri, Pri, percuma lu.
Begitu lahir gue ajanin terus gue selamatin nama lo, lo ganti-ganti.
Eh, udah japri japri aja.
Jangan pakai siapa tadi?
Jepri kayak orang Belanda gitu namanya kayak.
Be, nih ini nih ngebuktiin bahwa cintanya Jeffrey sama Laura tuh udah dalam banget, Be.
Emang lo pasti pacaran nih? Yang sama yang modelnya kayak kuda Australia?
Kayak lo londo-londo.
Olahraga ternama aja sepak bola, bukan sepak bodong.
Gimana sih nih Babe mainnya nggak gaul.
Japri, Pri, Pri.
Gue kasih tahu.
Lu dengerin apa kata babe lu.
Lu tuh mesti sadar bentuk.
Ibarat kembang tuh si Laura kembang melati.
Nah kalau lu kembang bangke, orang endus juga kagak.
Be, ini kan juga begini anak babe.
Gimana sih bukannya ngedukung?
Gimana sih, Nyak? Dukung dong. Hah? Dukung? Gimana?
Ya?
Apaan tuh ya, Bang?
Yang kayak di TV-TV itu.
Yang via apa tuh namanya?
Kirim via SMS begitu bukan ya?
Ah, terserahnya dah sama Babe dah.
Pokoknya Jeffrey akan terus maju buat Laura.
Bang.
Merdeka segala lu.
Kayak pejuang tanpa nama lo.
Ah, sekarang aja hidup di negeri orang kita sendiri nih.
kayak hidup di negeri orang asing
cepetan sepakan aja belum ya
Tristan, kamu nggak bisa putus sama Poppy.
Biar bagaimanapun caranya kamu harus tetap balik sama Opi.
Itu semua tuh percuma.
Karena Opi tuh nggak ada rasa sayang sama sekali sama Tristan.
Ya mungkin aja lah.